Kita bisa kompakan ya di sini. Aduh. Bobo di mana kok bangunnya di atas pohon sih?
Kita nggak mungkin loh kalau ngelendur terus jalan sampai naik pohon bareng-bareng kayak.
Gini. Tuh jangan-jangan kita dipindahin sama genderuwo nih. Hah? Waduh, ya tolong ya, ya.
Konon katanya Gondoruo itu bisa mindahin orang tidur. Nah, gue yakin nih, sekarang.
Gimana dong nih? Lah ya mau gimana? Lu sih kencing sembarangan.
Kita patroli lagi. Iya. Siap, gerak. Balik kanan. Gerak.
Bang, hah? Ini isinya apaan sih? Itu isinya martabak, tahu nggak? Gundurwo itu dia tuh.
Tapi bang, setahu gue mah Gondoruo itu sukanya makannya makan ketan, bang.
Wis, cepetan panggil. Nih, taruh sekarang nih. Sekarang.
Iya, tar dulu. Buruan dong ah. Iya. Permisi dulu. Pak De Gondoruwo. Kula nuwun. Bah, Bah Gondoruwo. Nih makanan.
Makanannya udah disiapin.
Taruh di sini nih. Taruh aja situ.
Aku ki datang ke sini bawa martabak.
Telurnya tadi dipakein.
Empat. Nggak ada jawabannya, Bos.
Kok nggak dateng-dateng ya?
Ini mau sampai kapan?
Udah sejam nih.
Ya tungguin aja sampai Mbah Gondoruonya tuh keluar.
Tapi aku lebih seneng loh.
Kalau sampai Mbah Gondoruonya itu nggak datang.
Ya malu lah.
Masa aku tuh disuruh minta maaf sama Mbah Genderuwo?
Dingin-dingin gini yang enak mangan ya.
Aneh juga lapar.
Martabaknya kita makan aja yuk.
Dari pagi perut saya belum makan.
Martabaknya bawa sini, Dor.
Nah, ntar kalau Mbah Gondoruonya datang,
Baru kita udah kenyang, baru minta maaf.
Gue matiin dulu senterannya.
Martabak enak banget nih ya.
Mbah Genderuwo, maaf ya.
Martabaknya kita makan bertiga.
Ente nggak dateng sih.
Kantong jiwa gue.
Mataku ngantuk.
Aku mau nungguin deh.
ambil bubuk aja aja sih bapak ya
Kak, kenapa kita ke sini?
Kakak masih penasaran sama genderuwo itu.
Kak, mendingan pulang aja yuk.
Kak, itu kan kuburan.
Rafa takut. Suara ngorok siapa tuh? Rame banget. Pasti genderuwo itu.
Ntar aku kalau jatuh gimana ini?
Siapa yang naikin aku di sini sih?
Kenapa kita bisa kompakan ya di sini?
Bobo di mana kok bangunnya di atas
kalau ngelendur terus jalan
Gini loh.
Tuh jangan-jangan kita dipindahin sama genderuwo nih.
Sekarang kita dipindahin sama Gundurwo.
Gak ada genderuwonya.
Genderuwo, please jangan ganggu Rafa ya.
Mendingan kamu tuh pulang aja.
Di sini tuh bahaya banget berarti.
Bawa sekalian tuh senternya.
Iya bang, kita duluan ya.
Yang nurun kita dari sini siapa?
Gak tahu ya.
Dia udah keburu pulang duluan.
Coba suruh ambilin tangga dulu ya.
Kok kamu belum tidur?
Umi, Rafa nggak mau tidur.
Rafa takut dipindahin sama hantu genderuwo.
Tuh kan Ali.
Kamu sih suka yang aneh-aneh aja.
Udah tahu adik kamu teh borangan.
Malah diajak cari genderuwo.
Kasian kan sekarang Rafa jadi ketakutan begini.
Sekarang kalian berdua.
Sebelum bobo berdoa dulu.
Biar nggak ada hal yang aneh-aneh.
Mami tinggal ya.
Terus gimana tuh Pak Rete?
Ah, genderuwonya belum bisa ketangkep juga.
Mana Rafa makin ketakutan lagi.
Mereka kalah dong. Ya iyalah, Pak Rete. Trio Hansip Pak Rete itu pasti.
Puter otak, puter otak, kayak ada aja.
Eh, maksudnya kayak ada aja tuh hansip di situ kalau lagi dibutuhin.
Untung dia gak denger.
Pak RT, sebenarnya kita nyari apaan sih?
Dari tadi saya ini udah tegak dirinya, apa yang kurang lagi?
Eh, Semprul, kita datang ke sini disuruh cari burung gagak.
Bukannya malah diri tegak, gimana sih lo?
Burung gagak. Kirain apaan?
Emangnya tuh burung gagak buat apaan sih?
Konon kabarnya, genderuwo itu suka sekali dengan daging burung gagak.

itu daging burung gagak
itu daging burung gagak

Pak RT, tuh genderuwo seleranya bagus juga ya.
Hati-hati kalau ngomong, ntar kedengeran sama genderuwonya, dicabik-cabik, disuir-suir kamu.
Ampun, ampun genderuwo ya, ampun.
Lah masalahnya kita tuh bertiga udah datang ke pohonan itu, Pak.
Terus kasih martabak, mau minta maaf.
Sampai ketiduran, Pak, aku, Pak, di bawah pohon bertiga ya.
Gondoruonya nggak datang-datang juga.
Pokoknya malam ini kita nggak boleh gagal lagi menangkap genderuwo.